Hari ini kita post aja dulu semuanya.
Kamu boleh pulang sekarang.
Gampang, tenang, tenang, tenang.
Yaudah kalau gitu.
Iya, makasih banyak ya.
Sama-sama, Pak. Sering-sering.
Ya rencana hati-hati ya.
Mama selalu percaya sama kamu.
Sekarang bisa kasih tahu mama.
Kamu sebenarnya ada apa?
Semuanya sama mama.
Karena mama pasti percaya sama kamu.
Sebenarnya apa yang kamu pikirin?
Kenapa bisa sampai dua kali?
Tapi emang bener-bener ada orang yang naruh fotonya Roy di laci kamar aku, Ma.
Tadi aku ngeliat artikel berita.
tidak ada yang nge review
Roy.
Ini.
Roy kayaknya mau bales dendam deh, Ma, sama aku.
Enggak.
Roy udah gak ada, Roy udah meninggal.
Gak, aku yakin banget.
Aku lihat semuanya kok.
Aku lihat semuanya.
Aku lihat semuanya, Ma.
Kamu yakin sama apa yang kamu lihat?
Siapa lagi?
Mama yang naruh di situ, Ma.
Apa bener ya Roy mau balas dendam sama aku, Ma?
Mama akan cari tahu.
Mama akan cari tahu, sayang.
Satu hal yang harus kamu tahu.
Papa pasti akan jagain kamu.
Mama kan di sini.
Jadi kamu harus selalu tenang.
Jangan histeris lagi.
Mama.
Ingat Papa? Hah?
Makasih.
Ya Allah, hari ini aku sedikit bahagia.

Aku udah gak sabar untuk dapat jadwal untuk operasi.
Dengan aku bisa lihat lagi, itu artinya.
Aku akan bisa lihat Rena.
Rasanya udah gak sabar.
Kamu udah balik dari kantor klien?
Mereka sudah terima proposal yang kemarin kita tawarkan.
Terima kasih banyak ya.
Oh ya, tadi saya dapat telepon dari rumah sakit.
Padang Jaya Specialist Center.
Mereka konfirmasi ulang.
Kalau memang benar-benar.
Saya udah masuk ke.
List prioritas buat jadwal operasi.
Alhamdulillah, Pak, semoga jadwal operasinya.
Mereka segera kabarin.

Ini semua berkat kamu.
Terima kasih banyak ya. Sama-sama.
Apa pun yang Bapak butuhin.
Kita.
Post aja dulu semuanya.
Kamu boleh pulang sekarang.
Tenang, tenang. Ya udah kalau gitu saya pulang sekarang nggak apa-apa ya, Pak? Iya.
Makasih banyak ya.
Sama-sama, Pak. Sering-sering, Pak.
Catherine itu benar-benar baik.
pernikahan aku tidak ada masalah
Pernikahan.
Tidak ada masalah.
Mungkin aku punya orang seperti Catherine yang.
Bisa selalu menyemangati.
bisa selalu menyemangati
Takdir berkata lain.

mas yudi mana sih
mas yudi mana sih
Maaf ya Mbak, jadi nunggu.
Tadi saya ke toilet dulu.
Ada apa-apa, telepon mama dan papa.
Dok, tadi saya udah bicara sama Elsa.
Dan Elsa sangat yakin sekali kalau dia itu memang melihat fotonya Roy.
Dia juga sempat baca berita soal Roy juga.
Dan Elsa bukan sedang berhalusinasi.
Dia memang melihat semua itu.
Mungkin nggak ya kalau.
Kalau ternyata memang ada yang sengaja melakukan semua itu sama Elsa?
Sepertinya Elsa nggak pernah ada masalah dengan orang di sini.
Saya juga nggak tahu, Dok.
Saya mau minta tolong sama dokter justru.
Mudah-mudahan dokter bisa bantu cari tahu soal ini lagi.
Siapa tahu memang ada orang yang iseng sengaja melakukan ini sama Elsa.
Elsa tidak halusinasi, Dok, saya yakin.
Mungkin pemikiran istri saya ada benarnya. Tolong, Dok.
Tolong diperiksa ya, Dok.
Baik Pak, Bu, kami akan coba cari tahu soal ini ya.